Kemudian setelah itu terwujud, terpenuhi, kita memastikan tahap berikutnya, yaitu transisi tanggap darurat.
Saat tanggap darurat dengan transisi ini sama-sama, paralel kegiatannya.
Itu mulai didata, mana rumah-rumah yang rusak, infrastruktur yang rusak, dan sebagainya.
Dan untuk mempercepat proses itu, BNPB juga mengirimkan tim dan tadi sepakat juga.
Korem juga akan menunjuk salah satu perwiranya untuk membantu.
Dan Polres juga untuk menjadi komandan Satgas di Pulau Bawean.
Pak, namun kan transportasi juga jadi hambatan nih Pak. Masih banyak yang belum nyampe nih barang bantuan buat masyarakat di Bawean. Itu gimana Pak? Apa percepatan?
Kan kita lihat evaluasi dengan posko itu ya.
Kan bahan makanannya, bahan bangunan dan segala macam itu bisa menghambat nggak?
Tapi untuk saat ini untuk bahan makanan ke masyarakat kan enggak.
Ya, kita menggunakan yang reguler kapal laut.
Tapi kita juga, Pak Bupati juga akan mempercepat dengan mengerahkan armada.
Basarnas juga, provinsi juga.
Nah, karena kita lihat kemarin dari udara, kebutuhan dasarnya terpenuhi, ya tidak perlu menggunakan armada udara.
Banyak. Artinya prioritasnya untuk logistik makanan dulu gitu ya, Pak? Ya.
Sekarang kebutuhan dasar, makan, minum, sanitasi, ya, kesehatan.
Itu harus benar-benar terjamin. Begitu itu sudah selesai baru yang tadi saya katakan tadi.
Rumah-rumah yang rusak maupun infrastruktur yang rusak.
Situasi kebencanaannya seperti apa? Apakah masih ada pergerakan sampai? Ya, sampai sekarang sudah 251 kali bencana apa gempa.
ya sampai sekarang sudah dua ratus lima puluh satu kali bencana atau gempa
nah kalau kita lihat dua ratus lima puluh satu kali ya pasti masih ada
Tapi berdasarkan pengalaman gempa-gempa di tempat lain dan sebelumnya, makin ke sini makin kecil.
Sehingga mungkin sekarang yang 250 ini sudah nggak.
Begitu terasa masyarakat karena sudah dua.
Skala Richter 1,4. Sampai ada yang direlokasi.
Kelihatannya kemarin dari pemantauan sementara ya di Bawean tidak perlu ada yang direlokasi.
Tapi kita nunggu, nanti kan akan asesmen terus.
Pemerintah daerah akan melihat terus dari BMKG juga, dari Badan Geologi.
Kalau memang itu rawan sekali ya, kalau memang harus direlokasi, relokasi.
Tapi sekarang belum kita putuskan relokasi.
Jenderal, setelah meninjau ke lokasi kemarin, perkembangan pengungsi apa sudah ada yang balik ke rumah, Jenderal?
Ya mereka kan tadinya terinformasi akan ada tsunami katanya dari hoak-hoak gitu.
Jadi mereka takut, mereka mendirikan tenda-tenda di dekat rumahnya.
Ya nggak apa-apa. Tapi mungkin dengan kemarin kita udah berikan penjelasan bahwa tidak ada kemungkinan tsunami.
Sebagian saya lihat sudah mulai kembali ke rumah masing-masing. Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,